Badan Ekonomi Kreatif menggelar persiapan Konferensi Ekonomi Kreatif Dunia atau World Conference on Creative Economy.
Delegasi dari berbagai negara menggelar diskusi terkait perkembangan industri kreatif.
Berbagai topik yang dibahas di antaranya tentang potensi dari hak atas kekayaan intelektual serta masa depan industri kreatif.
Pada World Conference on Creative Economy, berbagai narasumber dihadirkan seperti
Menkominfo Rudiantara, Ekonom Chatib Basri, Direktur British Council Indonesia Paul Smith, dan perwakilan negara peserta lain.
Dan kini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Halo Frankie, sebenarnya menarik ya untuk kita tahu bahwa Indonesia sebenarnya kaya juga dengan industri kreatif yang mulai bertumbuh.
Apa sesungguhnya manfaat?
Ataupun juga tujuan kita melaksanakan ini, kita terlibat dalam pelaksanaan forum ekonomi kreatif ini.
Ya, selamat sore Hera, benar sekali.
Persiapan pertemuan World Creative Economic Creative Forum yang akan nantinya sebenarnya puncaknya akan diadakan di Bali pada 2018 mendatang.
Ini tentunya memang menarik jika kita melihat.
Dari PDB Indonesia sendiri.
Dan memang acara ini diharapkan bisa memberikan masukan, maksudnya berbagai negara seperti apa sebenarnya kemajuan industri kreatif dari seluruh dunia.
Tidak hanya dari Indonesia namun juga dari berbagai negara.
Oleh karena itu dalam pertemuan kali ini diundang sebanyak 12 delegasi.
Yang nantinya tentu akan lebih banyak diundang lagi pada bulan Mei mendatang di Bali untuk pertemuan.
Pada pertemuan ini nantinya hanya akan membuat rancangan utama yang nantinya akan dibahas lebih mendalam di Bali.
Dan untuk mengetahui
Sebenarnya apa tujuannya dilakukan pertemuan hari ini yang berlangsung selama 3 hari?
Saya sudah bersama dengan Pak Riki Yosep, Wakil Kepala Badan Ekonomi Kreatif Indonesia, dengan Pak Riki.
Pak Riki, bisa ceritakan nih, pertemuan ini kan sebenarnya nanti akan dilakukan lagi di Bali.
Pentingnya apa nih Pak untuk pertemuan ini dilakukan sekarang?
Jadi karena ini adalah World Conference on Creative Economy pertama di dunia.
Tentunya kita tidak hanya bisa membawa kepentingan Indonesia.
Saja ketika kita mau menjadi tuan rumah mengambil inisiatif ini.
Kita perlu menemukan kesamaan kepentingan ya dari berbagai negara.
Terutama negara-negara yang menurut kita memiliki perkembangan industri kreatif terdepan.
Untuk bisa mempengaruhi kebijakan-kebijakan ekonomi global ke masa depan.
Nah, preparatory meeting ini adalah berbagai perwakilan.
Negara duduk bersama untuk membahas common.
Interest kita ada di mana, apa industri, karena.
Secara langsung saja saya bisa bedakan.
Mungkin ada perbedaan kepentingan antara Indonesia dengan Korea Selatan, dengan Inggris ya.
Dan pembagian sektor industri kreatif aja mereka dengan kita berbeda gitu.
Itu sebabnya kita harus mencari titik temu hari ini.
Nanti dibawa ke Bali begitu.
Belum dibawa menjadi agenda utama di Bali.
Di Bali sendiri nanti juga akan digodok lagi.
Tapi tentunya preparatory meeting ini menyusun semacam deklarasi bersama nanti untuk di Bali.
Sebentar saya potong.
Mengingat tadi saya sempat menyinggung ada potensi dari industri kreatif. Itu.
Ini potensi yang sangat besar tentunya.
Apakah regulasinya sudah bisa diterapkan di Indonesia dan secara global nih gimana, Pak?
Sebenarnya dari segi.
Kebijakan dan regulasi.
Kita sesungguhnya masih harus banyak mengejar ketertinggalan kita.
Dibandingkan beberapa negara.
Dan kesempatan conference ini sebenarnya kesempatan juga buat Bekraf sebagai institusi yang mewakili kepentingan industri kreatif Indonesia.
Untuk bisa menyerap bagaimana berbagai kebijakan di negara lain yang lebih progresif untuk mendukung industri kreatifnya.
Itu yang menjadi sasaran utama.
Yang lebih goals.
Yang jauh lebih besar lagi nanti di Bali adalah selain munculnya deklarasi bersama.
Kita ingin juga muncul semacam kaukus negara-negara kreatif ekonomi.
Jadi kalau ada seperti APEC atau G7 atau G20.
Mungkin bisa muncul nanti C10 atau C20 yang terdiri dari negara-negara yang memiliki komitmen bersama.
Artinya banyak yang akan dibahas, Pak.
Pak, ini menarik tadi kita bahas ada potensi untuk PDB.
Targetnya nih dari Bekraf sendiri untuk tahun ini dan tahun depan.
Untuk ke depan berapa tahun ke depan dari PDB ini berapa targetnya Pak? Sekarang.
Dan dari industri mana yang paling punya potensi kontribusi yang paling tinggi, Pak?
Menduduki posisi ke-6.
Ekspor kita sekarang sekitar 19,4 miliar US dollar atau menduduki posisi kelima kontribusi ekspor nasional.
Bisa menjadi vehicle untuk kemajuan kreatif Indonesia ketika kita bisa mencapai kesetaraan hubungan pasar.
Ini dan perkembangan dunia dengan adanya digital, adanya e-commerce yang membuat pemasaran terjadi tanpa batas.
Akan bisa memberikan kontribusi yang loncatan kontribusi yang luar biasa.
Targetnya sih ada, tahun depan target kita 940 triliun.
20 miliar US dollar.
Tapi dengan adanya kesepakatan baru internasional.
Jangan-jangan kita bisa melipat 2 sampai 3 kali lipat.
Artinya potensinya sangat besar dan tentu kita menunggu hasil pertemuan ini bisa bermanfaat untuk Indonesia.
Baik, terima kasih banyak Pak Riki.
Semoga kita menunggu hasil yang terbaik.
Ya, seperti itu kira-kira Hera dari hasil pertemuan kita masih menunggu.
Bagaimana hasilnya di hari terakhir besok?
Franky Wijaya, produser lapangan CNN Indonesia.